Ayam gepreknya tiga.
Kalau nggak ada dana pendukung.
Berarti kegiatan Penny sama temennya.
Gak jalan ya?
Berarti hubungan kerja Penny sama Bang Edi.
Kalau itu saya nggak tahu.
Mana saya belum tahu alamat rumahnya.
Dia sekarang tinggal di mana?
Belum punya tempat tinggal.
Terus kalau tidur di mana?
Di emperan masjid.
Kamu udah minta nomor HP-nya?
Dia nggak punya HP.
Dia udah berapa lama keluar dari penjara?
Baru 3 hari.
tidak ada nomor hpnya
Hati hati di jalan.
Utamakan keselamatan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Kamu lapar nggak?
Saya hari ini pengen makan.
Saya ditawarin atau dikasih tahu aja?
Kita beli tiga porsi.
Termasuk buat Ajun.
Kalau hari ini makan ayam geprek gimana?
Pakai sambal korek.
Ya udah, beli sana.
Kan biasanya Ajun yang belanja.
Kan sekarang tukar posisi.
Ajun di parkir.
parkiran gak bisa dituker posisi di parkiran
parkiran gak bisa dituker posisi di parkiran
Lama-lama.
parkiran gak bisa dituker posisi di parkiran
Memangnya kamu udah punya SIM?
Kamu mau minjem motor buat didorong?
Ya dikendarain atuh.
Kamu belum punya SIM.
saya antar aja
Saya antar aja.
saya antar aja
saya antar aja
Mau beli makan.
Biasanya nyuruh saya.
Kan.
Sekarang kamu di parkiran.
sekarang kamu di parkiran
Pikiran nggak bisa ditinggal lama-lama.
Saya dibeliin makan juga nggak?
Iya.
kalau gak lupa
Pak.
jangan gitu atu
Atuh.
jangan gitu atu
jangan gitu atu
jangan gitu atu
jangan gitu atu
jangan gitu atu
Depan.
Bang Edi menurut kamu gimana?
Saya bukan tukang ramal.
Saya gak nyuruh kamu ngeramal.

Kalau Bang Edi benar-benar bangkrut gimana?
Kan masih ada yang narik iuran ke pedagang kaki lima.

enggak kamu masih sakit
Dia juga belum menelpon saya lagi.
Mungkin dia udah nelpon Bang Edi langsung.
Gara-gara kalau dia nelpon gak kita angkat.
Mungkin Penny sekarang sebel sama kita.
Ini bisa bikin saya jadi tambah susah buat deketin dia.
Dia gak ngasih sinyal-sinyal buat mau kamu deketin.
Justru itu yang membuat sifat kelakian Yayat tertantang.
Itu orang yang waktu itu ngehajar saya.
Ayam gepreknya tiga.
Kalau nggak ada dana pendukung.
Berarti kegiatan Penny sama temennya gak jalan ya?
Berarti hubungan kerja Penny sama Bang Edi.

Kalau itu saya nggak tahu.
Mana saya belum tahu alamat rumahnya.
Memangnya nggak bisa kalau berhenti nggak mendadak?
Saya nggak mendadak.
Dari kemarin-kemarin kita udah sama-sama tahu.
Motornya bakal berhenti di sini.
Kamu kan udah tahu nomor HP-nya.
Tapi alasannya mau apa kalau saya nelpon dia?
Terus bisa jadi dia juga balas dendam.
Berarti kalau kamu tahu alamat rumahnya juga percuma.
Ya enggak atuh.
Alasannya apa kalau mau ke rumahnya?
Pakai alasan standar.
Gak sengaja lewat dekat rumahnya.
Baru juga jam segini, belum ketarik.
Ayam gepreknya dijamret.
Kok beli makannya lama?
Tapi tadi di lampu merah dijamret.
Apa yang dijamret?
Bukan HP yang dijamret.
Kan kamu nggak bawa tas.
So nebak tapi salah.
Yang dijambret makanannya. Hah? Setoran. Tarik lagi sisanya.
Saya ngurus parkiran dulu.
Kayaknya udah pergi jauh.
Biarin aja, nggak usah dicari.
Berarti kita nggak jadi makan.
Tapi bukan pakai ayam geprek sama sambal korek.
Saya tadi nggak hati-hati.
Jambretnya aja yang keterlaluan.
Biasanya yang dijamret itu tas.
Bukan nasi bungkus.
Hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan.
Semoga selamat sampai tujuan.